Tadi saya dengar dari satpam saya, katanya kamu ke rumah saya.
Ada perlu apa ya?
Apa yang mau kamu tahu, Elsa?
Enggak ada, enggak ada.
Saya tadi cuma mau tanya-tanya aja.
Nggak lebih kok.
Sekali lagi saya dengar.
Kamu mengorek-ngorek informasi dari orang-orang terdekat saya.
kalau misalnya mama peluk reina
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Ya. Boleh.
Padahal hati ini terus menangis.
Saya keluar dulu.
Michi.
Kok Mama sendirian? Tante Rosa mana?
Tante Rosa keluar beli makan.
Oh iya, Mama mau nanya, ini kok Mama udah lama gak lihat Al ya?
Kamu udah gak pernah ketemu?
Ma, mulai sekarang Mama gak usah berharap kalau aku sama Al itu lebih dari teman, Ma.
Hal itu sudah.
Enggak kok, Tante, gak apa-apa.
Tadi itu Al ngomong sama aku kalau kita itu hanya berteman aja, Tante.
Dan selamanya akan seperti itu.
Gitu ya, Michi. Tante kok agak sedih ya dengernya.
Atau or tante coba bicara sama Al ya.
Tante, tante, nggak usah, please, jangan ya.
Lagian kalau emang Al itu bener-bener tertarik sama aku.
Dia pasti akan ngedeketin aku tanpa harus ngajak tante bicara.
Mama sebenarnya jadi sedih.
Tapi kalau emang kalian memutuskan seperti itu.
Semoga kamu dan Al masing-masing ketemu jodoh yang terbaik ya.
By the way, tante beli makanan buat kamu. Kamu makan ya.
Makasih banyak ya, Tante.
Karena tante sudah tinggalin Rena, tante mau jengukin Rena ya.
Kasian dia sendirian di rumah.
Tante Rosa pasti nggak tahu kalau Rena demam.
Tapi aku kan gak boleh bilang soal itu ke Tante Rosa.
Ya udah Tante, makasih banyak udah jagain mama ya.
Bye, anak cantik.
Semangat terus makan ya.
Sayang, mainnya kan bisa di kamar aja, nggak usah di luar.
Kamu kan baru aja sembuh ya.
Bosan di kamar.
Ya udah, tapi mainnya sebentar aja ya.
Duduk di sana ya, main di sana ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Selamat siang, Ibu.
Saya Asri dari Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Sebelumnya saya sudah coba telepon ke Pak Aldebaran, tapi tidak bisa dihubungi.
Jadi saya telepon ke rumah.
Begini Bu, minggu ini sebenarnya ada jadwal kunjungan.
Tapi terpaksa kami batalkan karena ada beberapa anak panti yang sakit.
Oh gitu, yaudah nanti saya sampaikan ke Mas Al ya.
Semoga anak-anak panti cepat sembuh.
Terima kasih, Bu.
Mungkin kunjungannya akan kami reschedule ke minggu depan ya, Bu.
Meskipun sebenarnya kami tidak khawatir sama Rena.
Kami yakin masa pengawasan bisa dilalui dengan baik oleh Pak Al dan Bu Andin.
Kalau boleh tahu masa pengawasannya berapa lama ya?
Jadi dalam masa pengawasan 6 bulan ini, kalau Rena baik-baik saja.
Dalam artian hubungan Bapak Ibu baik-baik saja.
Renanya juga sehat, bahagia, dan mendapatkan kasih sayang yang semestinya.
Berarti Rena resmi menjadi anak Pak Al dan Bu Andin.
Baik kalau gitu nanti saya sampaikan ke Mas Al.
Makasih ya.
Sama sama, Bu. Selamat siang.
Makanya Mas Al selalu ingin terlihat semua baik-baik aja.
Karena dalam masa 6 bulan ini dia masih dalam pengawasan.
Mas Al bilang kalau dia nggak cinta sama aku.
Apa Mas Al dari awal memang merencanakan pernikahan ini dalam waktu 6 bulan aja?
Sampai dia mendapatkan hak asuh Reina.
Soal tadi yang Elsa datang ke sini, Pak.
Dia nanyain ke Uya tentang almarhum Pak Roy.
Tahu dari mana dia soal Roy?
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi kayaknya dia mau cari tahu soal Pak Roy.
Roy.
Bagaimana hubungan Andin sekarang?
Apa mereka sudah baikan?
Dong.
Aku toilet bentar.
Lain kali Nino nggak perlu tahu kalau Andin dan Al berantem.
Dia nggak boleh tahu apa pun yang ada hubungannya dengan Andin.
Supaya dia nggak mikirin Mbak Andin lagi.
Elsa. Tadi saya dengar dari satpam saya, katanya kamu ke rumah saya.
Ada perlu apa ya?
Oh, itu saya cuma.
Apa yang mau kamu tahu, Elsa?
Enggak ada, enggak ada.
Saya tadi cuma mau tanya-tanya aja.
Nggak lebih kok.
Elsa, sekali lagi saya dengar kamu mengorek-ngorek informasi dari orang-orang terdekat saya.
Saya pastikan invoice kolet kamu itu sampai di tangan Nino.
Lagi-lagi diancam gue pakai invoice kuret itu.
Ini tadi ada orang nawarin kredit.
Cuma pas aku tolak dia marah-marah.
Sayang, kayaknya kita pulang aja yuk.